Tolong Anggini.
Hei!
Aku akan menangkapmu.
Aku
Aku akan menang.
Apa yang harus aku lakukan sekarang?
Jagat Dewa Batara.
Awan hitam itu berarak.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Aku harus menyelidiki.
Aku harus mencari asal usul awan hitam itu.
Sebelum bencana besar melanda Pajajaran.
Aku harus membelah ragaku.
Tenanglah di sini.
Suatu saat dendamku sudah terbalas.
Aku pasti kembali.
Sekarang aku mau pergi, Kakang.
Sekarang aku akan mencari guru.
Untuk belajar ilmu kanuragan tingkat tinggi.
Aku akan menghancurkan Pajajaran dari dalam.
Kenapa naluriku menuntunku ke sini?
Petunjuk apa yang akan aku dapatkan di tempat ini?
Pasti ada hubungannya dengan awan hitam.
Yang muncul dalam penerawangan.
Aku akan menguasai istana Pajajaran.
Dan membunuh Siliwangi.
Siapa anak muda?
Aku merasakan aura hitam yang begitu dahsyat.
Apakah dia sumber dari awan hitam yang muncul dalam semediku?
Aura hitamnya begitu kuat.
Aku harus mencari tahu siapa orang itu sebenarnya.
Pinggir aman, ujung amin. Gitu Raden. Aku sangat lega, Paman.
Mungkin penduduk-penduduk di sini hidupnya sejahtera.
Pasti atuh Raden di sini teh atuh.
Kenapa kamu bermalas-malasan?
Kasihan saya, Juragan.
kamu gak dengar
Ngapain aku lihat ke sana?
Suaranya ada di sana.
Ya emang belah ditu atuh.
Raden, tunggu Raden.
Kasihan saya juragan.
Saya belum makan seharian.
Minggir, jangan menghalangi jalanku.
Kenapa Kisanak tidak memberi sedikit saja sedekah untuk paman ini?
Itu salah dia sendiri yang tidak mau bekerja.
Lagian, saya tidak punya uang dan saya tidak bisa.
Heuh, pajarkeun teh teu boga duit cenah.
Iya, itu teh pan hasil panen.
Itu bukan berisi hasil panen.
Ini cuma pasir.
Ini cuma pasir.
Siap, Raden.
Jangan lari kamu.
Aku
Kenapa, Paman? Bukankah Paman sendiri yang bilang isi dari gerobak ini pasir?
Siapa kamu sebenarnya?
Kamu pasti penyihir.
Kamu yang sudah menyihir berasku menjadi pasir.
Beras ke mana? Beras ke mana?
Paman.
Itu semua terjadi atas kehendak Allah.
Siapa? Siapa yang merubahnya?
Paman telah bilang beras itu adalah pasir.
Makanya terjadi, Paman.
Karena setiap ucapan itu adalah doa, Paman.
Kembalikan beras kau.
Kembalikan beras kau.
Ini pelajaran untuk paman.
Hati-hati dengan lisan, Paman.
Karena setiap ucapan itu adalah doa, Paman.
Sebaiknya paman bertobat.
Semoga Allah mengganti kerugian paman hari ini.
Berasku mana? Berasku mana?
Tidak ada jalan lain.
Aku harus salurkan tenaga murniku.
Aku tidak boleh kehilangan murid berbakat ini.
Aku membutuhkan seluruh.
Hawa murnimu untuk melawan tenaga.
Kau tidak akan memberi.
Karena sukarela. Jadi terpaksa.
Aku akan merampas. Apa yang kau lakukan, Mahesa?
Kau menghisap hawa murniku?